Apaan sih ini kerjaannya Bella?
Gue ganti aja deh.
Ngapain sih dia nelfon?
Gak tau apa gue masih marah sama dia.
Sekarang ya sekarang.
Lo jangan pernah samain gue kayak yang dulu.
Gue gak ada rasa apa-apa lagi sama lo.
Lu jangan pernah samain gue kayak yang dulu.
Udah lah Man, kamu jujur aja.
Pasti semuanya karena Wulan kan?
Lu gak usah bawa-bawa Wulan.
Gak usah bawa-bawa orang lain.
Harusnya lo sadar, Bel.
Gue kayak gini tuh karena lo.
Bukan karena orang lain.
salin banget sih roman
Ah, ke mana si Roman?
Menghilang lagi dia.
Ah, muncul juga kau.
Mama sama bapak mau balik ke kos kosanmu.
Mau istirahat kita.
Iya, kepanasan.
Mama dari tadi pakai kebaya ini.
Ya udah, mama sama bapak pulanglah duluan ke kosanku.
Terus kau bagaimana?
Aku masih ada urusan.
Aku mau ambil barang-barangku yang ketinggalan di kantor polisi.
Ya nanti aku bisa lah naik angkot.
Ya sudahlah kalau begitu. Kami duluan ya.
Pak, Mak, nitip itu berharga.
Ini Mama simpan saja di tas Mama.
Ini juga ya.
Aman di sini.
Eh, jangan sampai kau ditahan lagi sama polisi-polisi itu ya.
Tidak akan, Pak.
Saya resah sekali nih, Roman tunggu.
Ya tau nih, Roman di mana ya?
Ah, atau mungkin Roman bela sama.
Ya itu sudah.
Eh, Tika, apa kabar?
Nanti malam kan malam Minggu.
Gimana kalau kita jalan?
Sorry banget ya, Tik.
Hari ini gue ada acara penting.
Dan nggak boleh diganggu.
Emangnya mau ke mana sih?
Kapan-kapan gue kasih tau aja.
Kalau malam ini Carlo tidak ke mana-mana.
Ya udah deh, nggak apa-apa.
Dan jangan macam-macam.
Oke? Dadah semuanya.
Dadah, Dika.
Lu bilang tadi sama Setika ada acara.
Lah, perasaan hari ini kita nggak ada acara apa-apa.
Roman juga lagi sama mama papanya.
Lo pada kepo-kepo banget sih urusan gue.
Jadi lu punya cewek lain ya?
Kok ini move on Wulan.
Oh, jadi lu punya acara nih sama cewek selain Tika?
Makan semangka dimakan koboi.
Eh, udahlah, pokoknya sekarang yang penting gue anterin kalian dengan selamat sampai tujuan.
Mikirin gue mah gak usah.
Tapi saya kepo sekali.
Biar Cika buat saya sudah.
Ini nih pialanya nih.
Sam tuh mau pergi ke mana sih?
Ketinggalan.
Dan ini HP kamu.
Maaf, Pak, dipanggil komandan.
Saya tinggal dulu ya. Iya, Pak.
Iya. Apaan sih ini kerjaannya Bella?
Gue ganti aja deh.
Ngapain sih dia nelfon?
Gak tau apa.
Marah sama dia.
Kalau nggak diangkat,
Gue bakal terus telepon.
Ngancem segala lagi.
Gitu dong diangkat.
Yaudah ngomong cepetan.
Gue sekarang udah tahu.
Karena profile WhatsApp gue kan. Sekarang udah gue ganti kok. Kenapa lo ganti? Ya, karena itu bukan gue yang ganti. Jadi ya gue ganti lagi. Itu kerjaannya Bella. Gak usah ngarang deh. Mana mungkin Bella ganti foto.
Lo tanpa seizin lo.
Lagian itu foto tuh udah terpajang jelas lebih dari 24 jam tau gak? Lo salah, Lan. Salah apanya? Lo tau kan, handphone itu sesuatu yang privacy.
Gue aja yang pacar lu gak berani tuh mainin handphone lu.
Tapi kok Bella boleh?
Lan, gue aja gak tahu kapan Bella ganti foto profil WA gue.
Sekarang gini deh, lo juga tahu kan?
Gue di dalam sel itu gak bawa HP.
Tapi udah ada buktinya lu foto sama Bella.
Di situ lo senyum.
Kelihatannya happy banget.
Dan tadi di sekolah.
Bella deket banget sama orang tua lo.
Dan lo gak nolak itu?
Kalau dia deket-deket sama orang tua gue.
Iya, tapi gue kesel, Man, liatnya.
Lo gak bisa apa mikirin perasaan gue?
Harusnya tuh lo bisa.
Bikin jarak antara Bella dan orang tua lo.
Sampai jumpa.